Aduh, Teteh. Ini kenapa ya? Aku waktu pertama nyaleg, interviewnya pertama kali di interview di sini. Oke. Sekarang di sini lagi.
Sekarang di sini lagi waktu dicalonin jadi calon wali kota. Berarti abis ini jadi wali kota Bandung.
Jadi kalau dulu pertama kali duduk di kursi ini barengan sama Livi di Livi on Point itu kan.
Teteh masih mau tahu dulu sih kayak apa permasalahan di dapil Teteh ya di Jabar 1.
Tapi ternyata setelah pertama kali nyaleg dan kemudian kejutannya luar biasa.
Bahkan bisa dapat di peringkat 1 untuk Partai Gerindra ya di Jawa Barat ya.
Jadi waktu aku turun itu pertama kali nih waktu aku nyaleg tuh bayangannya yang susah atau gimana ya.
Ternyata ketika aku turun, karena aku backgroundnya adalah senang melakukan hal-hal sosial.
Bersama gabungan artis seniman Sunda, terus aku juga aktif di kegiatan di Charity Palestina.
Jadi turun-turun ke masyarakat itu udah bukan hal yang baru buat aku.
Dan ternyata pas turun kok aku happy, aku seneng gitu.
Ternyata nggak seperti yang sehoror yang aku pikirkan.
Jadi kalau misalnya caleg-caleg yang lain itu satu hari cuma turun dua kali.
Aku tuh satu hari bisa 7.
Bisa 7 titik gitu, aku turun 7 titik, 5 titik.
Karena bisa langsung ketemu sama masyarakat.
Terus aku dengar dari mereka langsung.
Yang selama ini aku cuman dengar dari berita-berita di media sosial atau di televisi.
Sekarang aku dengar langsung dari mereka.
Ah, Melly Goeslaw bisanya nyanyi, bikin lagu.
Bisa nggak nih jadi caleg kita nanti atau jadi anggota legislatif kita?
Yang pertama, yang keuntungan besar buat aku karena aku udah dikenal sebagai public figure.
Jadi ketika aku turun ke dapil itu mereka nggak langsung.
Dan yang pertama yang mereka respon adalah.
Jadi gue selama kampanye tuh nyanyi Gretong.
Tapi happy karena yang pertama kali mereka respon dulu dan menerima dengan baik kehadiran aku.
Setelah itu aku mungkin karena.
Satu, aku belum pernah kampanye.
Dan di Gerindra itu nggak ada pendidikan atau.
Dikasih bimtek gitu ya untuk.
Jadi benar-benar kita kayak dikencarin di hutan.
Lu kalau misalnya survive ya lu makan, kalau enggak ya lu mati gitu, kayak gitu.
Jadi waktu aku turun tuh bener-bener nggak tahu mesti ngapain.
Jadi pertama ada tukang bakso nih.
Terus aku lebih ngedenger daripada.
Kayaknya di antara semua dapil yang aku kunjungi.
Jadi aku lebih mendengar keluh kesah mereka, apa.
Apa yang selama ini mereka rasakan.
Mereka alami dan tidak terakomodir oleh pemerintah gitu ya.
Atau oleh caleg-caleg sebelumnya yang sudah jadi.
Dan aku pikirkan pulang dari dapil.
Aku pikirkan dengan tim bagaimana ini cara membuat solusinya.